Menjadi tempat makan yang legendaris tak cukup hanya dengan menarik sebanyak-banyaknya pengunjung.
Tugas terberat justru dengan menjadikan mereka pelanggan setia.
Sejak berdiri pada 1984, bakmi yang berlokasi di Rawamangun, Jakarta Timur ini diklaim tak membuka cabang.
Pemilik meyakini dengan satu tempat saja, keaslian rasa bakmi dengan ciri khas potongan babat garing dan sambal bawang Tasik ini tetap terjaga.
Pemilik tempat makan langsung turun tangan sendiri meracik bakmi untuk pengunjung yang datang.
Enggak, nanti ini ke satu terbatas tenaga, terus keduanya juga nanti kalau buka cabang lain rasa kita yang jadi dampaknya kita kena parobah.
Dengan bahan alami telur ayam dan terigu tanpa bahan pengawet.
Rasa bakmi di tempat ini diklaim sehat.
Pemiliknya mengaku sering mendapat pesanan dari sejumlah rumah sakit untuk dijadikan penganan pasien.
Sementara kebanyakan tamu yang datang bukanlah yang pertama kali berkunjung.
Dari zaman saya sekolah dulu sampai sekarang sering ke sini kan.
Jadi karena rasanya itu tetap gitu-gitu aja, enak-enak aja gitu.
Tempat makan berikutnya punya bakmi super kenyal yang dinamakan bakmi karet.
Dengan komposisi telur bebek, bakmi kenyal ini bertahan sejak 19.
Tak jarang, mereka yang datang adalah rombongan keluarga mulai dari nenek hingga cucu.
Tampilan tempat makan terbilang sederhana, hanya deretan bangku plastik dan meja panjang.
Tapi kalau soal pengunjung, nggak usah ditanyakan lagi.
Hampir setiap menit ramai dipadati pelanggan.
Dari rasa ini dibandingin lain, yang lain kadang-kadang suka ada amis-amisnya.
Kalau ini enggak.
Pengelola mengaku kekenyalan bakmi yang khas menjadi magnet pengunjung dari dulu hingga sekarang.
Satu dari tempatnya, kedua dari ketinggalannya.
Jadi orang semua tahu Bakmi Krekot yang di bawah rel.
Meski bertempat di gang kecil, tak membuat pengunjung urung untuk datang.
Berdiri sejak 1963, tempat makan ini tetap menjaga nilai konvensionalnya.
Tempat makan ini tidak memberi pesan antar.
Agar pengunjung dapat merasakan sensasi pengalaman makan tempo dulu dengan sajian yang masih hangat.
Meski telah membuka cabang di dua lokasi lain, pengunjung tetap saja mengincar bakmi yang berlokasi di Pasar Baru Jakarta Pusat ini.
Alasannya sederhana, bernostalgia bersama keluarga.
Dan customer-customer saya itu kebanyakan orang-orang yang udah rada tua ya, maksudnya bukan tua, pada senior.
Terus mereka bawa anaknya, bawa cucunya ke sini.
Nah, itu mereka memperkenalkan.
Terbukti, salah satu pelanggan setianya mengaku sering datang lantaran diperkenalkan orang tuanya sejak dulu.
Dari sejak saya masih kecil udah dibawa dengan orang tua ke sini.
Jadi walaupun letaknya di gang kecil, tapi saya cukup lumayan sering.
Menjadi legendaris tak hanya urusan rasa, namun terdapat nilai-nilai yang tetap dipertahankan sejak dahulu.
Alih-alih latah dengan perkembangan industri kuliner yang serba kekinian,
Ketiga tempat makan ini cenderung bertahan dengan ciri khas masing-masing.
Roni Satria, Hadi Ahdiana, Jakarta.